Dasar perampok-perampok kampung.
Eta geuning keluar asap nih, Mas.
Nyiro, apakah mereka baik-baik saja?
Oh ya Allah.
Mereka semua sudah sadar, Nyi.
Mereka pasti mengira aku ini kalah.
Padahal aku hanya pura-pura.
Agar aku tahu di mana markas mereka.
Apa yang kalian inginkan dariku?
Apa kau tidak sadar?
Kami akan menyerap kesaktianmu.
Apa yang terjadi?
Dia yang menyerap tenaga kita.
Atas tenaga dalam kalian.
Aku bisa membuka ikatan ini dengan mudah.
Aku takut dengan kalian.
Dasar besar mulut kau.

kalian membangunkan macan yang sedang tidur
Benar-benar ilmu iblis.
Harus membayar kembali.
Kenapa harus aku? Bukan aku pembunuh.
Membunuhnya.
Ayo bangun. Pegang. Berani sekali.
Kalian membangunkan macan yang sedang tidur.
Dasar perampok-perampok busuk. Aku bunuh.
Kalian semua, ayo hadapi aku.
Dasar perampok-perampok kampung.
Gelang ini sudah tidak berguna lagi.
Aku juga sekarang tidak merasakan.
Khasiat dari gelang pusaka ini.
Kalau gelang pusaka ini masih berfungsi.
Perampok-perampok busuk itu.
Pasti sudah tewas.
Apa kabar ibundaku?
Sudah lama aku tidak berjumpa dengannya.
Apakah ibunda baik-baik saja di sana?
Aku merasa sangat bersalah.
Karena sudah banyak.
Sekali, Bunda.
Sekarang aku adalah seorang raja.
Banyak hal yang harus kuurus.
Bukan hanya sekedar wajahmu.
Dan ketahuilah, Ibunda.
Aku memintamu untuk tidak keluar.
untuk sementara wajahmu
Untuk sementara waktu.
Sebelum wajah ibunda sembuh.
Ibunda tidak boleh keluar dari istana.
Memiliki ibunda yang berwajah sepertimu.
Ibunda yakin kau pasti tidak akan tega melihat ibundamu dengan keadaan seperti ini pergi dari istana, kan?
Putraku, kau pasti.
Kalian kembali ke Pajajaran.
Apakah kalian sudah sanggup?
Menghadapi hukuman gantung.
Seandainya ibunda ada di sini, ibunda pasti senang karena sekarang aku sudah menjadi raja.